DY.
Tersangka penipuan dan penggelapan uang arisan online.
Dikejar dan diteriaki oleh para korbannya.
Saat akan dilimpahkan Polrestabes Medan.
Ke jaksa penuntut umum Senin siang.
Mereka meminta DY untuk segera mengembalikan uang milik mereka.
Para korban mengaku mengalami kerugian.
Mulai dari 10 hingga 50 juta rupiah.
Sebelumnya DY, selebgram Kota Medan, ditangkap polisi setelah dilaporkan oleh sejumlah warga.
Yang mengaku menjadi korban penipuan dan penggelapan uang arisan online.
Dengan total kerugian ratusan juta rupiah.
Salah seorang korban mengaku tergiur ikut arisan online yang dikoordinir oleh tersangka DY.
Karena dijanjikan keuntungan besar.
Modusnya itu dia pertamanya adalah mempromosikan di sosmednya dia.
Gitu. Jadi kami sebagai korbannya tertarik.
Di lokasi lain, sejumlah warga yang mengaku sebagai korban penipuan arisan bodong.
Yang dikelola oleh tersangka FF kembali mendatangi Mapolres Rembang pada Senin siang.
Mereka meminta kejelasan perkembangan penanganan kasus dugaan penipuan berkedok arisan.
Yang sudah dilaporkan sejak Mei lalu.
Para korban yang didominasi oleh perempuan ini mengaku mengalami total kerugian senilai 2,5 miliar rupiah.
Satuan Reserse Kriminal Polres Rembang berdalih.
Jajarannya saat ini masih memburu tersangka.
Tim penyidiknya dengan tim opsionalnya masih melakukan pengejaran.
Dan masih melakukan pencarian-pencarian di domisilinya.
Selain menyematkan status tersangka kepada FF yang menjadi pengelola arisan,
Polisi juga sudah memasukkan FF ke dalam daftar pencarian orang atau DPO.
Tim Liputan CNN Indonesia.